Saudara, kabar duka datang dari dunia pers dan perfilman Indonesia.
Pada Sabtu malam, wartawan senior Salim Said meninggal dunia.
Suasana duka menyelimuti keluarga almarhum wartawan senior Salim Said.
Di rumah duka yang berada di Kompleks Wartawan PWI Cipinang, Jakarta Timur pada Sabtu malam.
Sejumlah kerabat almarhum berdatangan ke rumah duka untuk melayat dan juga mendoakan jenazah almarhum.
Berbagai karangan bunga dari beragam kalangan juga terpampang di kediaman almarhum.
Almarhum Salim Said meninggal di usia ke-80 tahun setelah sempat dirawat di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo karena sakit yang dideritanya.
Selain tokoh pers, almarhum juga pernah menjabat sebagai Duta Besar Indonesia untuk Ceko.
Menurut rencana, jenazah almarhum akan dimakamkan di tempat pemakaman umum Tanah Kusir, Jakarta Selatan pada Minggu siang hari.

Mengedepankan masalah pendidikan, mendorong semua keluarga, baik ponakan, semuanya untuk bisa menempuh pendidikan yang lebih baik.
Untuk bisa mengubah masa depan yang lebih baik.
Itu yang bagi saya masih saya ingat benar, mendorong untuk bisa orang untuk bisa berusaha.
Untuk berpendidikan yang baik.